Nah, ini udah waktunya makan siang.
Jadi di liputan ragam kuliner kali ini,
Saya mau kasih rekomendasi tempat makan yang walaupun tempatnya kecil atau di dalam gang,
Tapi rasanya jangan diragukan dan pastinya bikin perut kenyang.
Yang pertama, yuk kita ke warung soto Bu Ani.
Yang berlokasi di Jalan Musyawarah, Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Walau agak sulit dijangkau karena lokasinya di dalam gang.
Warung soto ini cukup terkenal loh.
Dan sudah berdiri selama 20 tahun.
Awalnya ya biasa aja, kecil-kecilan.
Terus sekarang udah sampai 20 tahun.
Warung Soto Bu Ani ini menawarkan soto Betawi sebagai hidangan utamanya.
Satu porsinya seharga Rp22.000.
Gurihnya kuah soto yang bercampur dengan santan.
Berpadu dengan syahdu.
Serta tomat dan juga keripik emping.
Jangan lupa menambahkan perasan jeruk nipis agar rasanya semakin segar.
Cita rasa yang khas bikin banyak pelanggan tetap setia mampir ke gang sotonya Bu Ani loh.
Bahkan ada yang sudah berlangganan makan di warung ini selama puluhan tahun.
Kalau udah cinta emang susah ya buat cari gantinya.
Udah langganan, udah lama.
Dari kapan Ibu udah?
Udah berapa tahun, puluhan tahun lah.
Karena enak ya rasanya.
Bagi yang tidak suka santan, di sini ada juga soto Betawi dengan kuah bening.
Wah, patut dicoba juga ya pastinya.
Selain itu, warung yang buka mulai pukul 9 pagi hingga pukul 7 malam ini.
Juga menyediakan soto mie, soto ayam, gado-gado, hingga ketoprak.
Harga makanannya pun masih ramah di kantong.
Berkisar Rp17.000 hingga Rp25.000.

Mulai dari ayam gulai, rendang, ayam bakar, dendeng balado, ikan bakar dan goreng.
Serta berbagai makanan khas Minang lainnya.
Tak ketinggalan berbagai bumbu dan sambal.
Nah, sekarang saya mau makan pesanan saya tadi.
Ada ayam bakar, ada daun singkong, telur gulai, gak lupa pakai kremesan dan juga sambal hijau.
Bumbu ayam ini terasa nikmat disantap dengan sambal hijau.
Tidak ketinggalan sayur singkong dan telur. Lama.
Buana.
Sering, setiap ya jam istirahat kantor.
Kebetulan kantor di sebelah.
Rendangnya itu enak.
Ya nggak tahu namanya suka ya.
Selain makan di tempat,
Banyak juga pekerja kantoran yang membungkus makanannya untuk disantap di tempat masing-masing.
Hanya dengan merogoh kocek Rp15.000 hingga Rp25.000.
Anda sudah dapat menyantap hidangan khas Minang di sini.
Jadi, gimana kondisi perutnya?
Sudah bisa kenyang meski makan di dalam gang?
Graciela Pangaribuan.
Devi Fitriani, Jakarta.